Bahu jalan tol yang amblas di kilometer 85 ruas Cikopo Palimanan Cipali Subang hingga Sabtu pagi belum diperbaiki.
Warga yang melintas dari arah Jakarta menuju Cirebon diimbau untuk berhati-hati saat melintas kilometer 85 Tol Cipali.
Bahu jalan tol yang ambles di ruas tol Cipali, tepatnya di kilometer 85, hingga Sabtu pagi masih belum ditangani oleh petugas jalan tol.
Bahu jalan ambles ini memiliki panjang sekitar 20 meter dan kedalaman sekitar 2 meter.
Para pekerja hanya memindahkan tiang pembatas jalan dan tiang rambu-rambu.
Bahu jalan tol ini ambles ketika hujan deras mengguyur wilayah Subang Kamis malam lalu.
Para pengguna jalan tol dari arah Jakarta menuju Cirebon diminta hati-hati saat melintasi di kilometer 80.
Para pekerja jalan tol mengaku belum tahu kapan jalan ambles tersebut akan ditangani.
Lebih 20 meter.
Turunnya berapa
Meter ini? 1,5 meter.
Meter setengah. Iya.
dua meter setengah
Bahu jalan tol ambles, hal itu tidak berpengaruh terhadap kendaraan yang melintas.
Di jalur tol Cipali ini ada 5 titik jalan ambles, yakni di kilometer 79 Purwakarta, kilometer 85, kilometer 97, kilometer 103, dan kilometer 106 di wilayah Subang.
Dian Firmansyah, Subang.